Juga tuh cewek.
tuh gakut tuh cewek
Boleh tahun keluar.
Bu Elsa, tolong kerjasamanya.
Status ibu sekarang adalah tersangka.
Jadi harus ikut kami ke kantor polisi sekarang.
Harus gimana sekarang?
Gue gak akan pernah bisa lolos lagi.
Gue bisa-bisa selamanya di penjara.
Seumur hidup gue.
Gue gak mau.
Tapi kalau gue kabur sekarang.
Apa dia bakal nyari gue?
Pak Nino, kami terpaksa masuk.
Kembali posisi.
Sepertinya memang dikunci dari dalam, Pak.
Tapi kita nggak punya kunci serep.
Ibu keluar sekarang.
Biar cepet sehat.
Gak kuat, gak kuat.
Baru sakit gini doang aja manja.
Pakai kompres ini deh.
Biar panasnya turun.
Iya lah, ngapa jadi begini?
Biarin, biar matanya tuh nggak lirik-lirik aja. Aduh.
Udah. Habis ini buburnya.
Mau nggak sembuh-sembuh.
Lah terus?
Kenapa siang?

Gerakannya lama banget sih. Nah, ya kan?
Caranya.
ah.
Bermanfaat.
Dalam kesempitan.
Nah, ini papa, Nak.
Semuanya udah selesai, Sa.
Papa tahu kamu takut.
Sepertinya cara ini belum berhasil.
Kami harus segera mengambil tindakan.
Kami akan dobrak.
Kami akan dobrak.
Pintunya karena.
Jendela kebuka.
Gue harus berjuang demi kebebasan gue.
Gue gak mau di penjara.
Gue gak mau anak gue lahir di penjara.
Lebih baik gue pergi dari.
Sini.
Lebih baik gue kehilangan semua ini daripada gue di penjara.
Hei, siapa tuh?
Pak, melihat ada yang keluar, Pak.
Berarti suara tadi itu.
Elsa, Pak.
Nak, kenapa hati kamu sekeras ini, Nak?
Pak, itu Elsa, Pak.
Dia kabur, Pak.
auu kelewat pak
Kenapa bisa kamu yang bukain gerbang?
Kerjaan kamu kan ngerjain Rena.
Rena masih bobo siang.
Terus Uya sakit.
Makanya Bobo suruh Uya istirahat di dalam.
Tadi Uya udah dirawat sama Kiki.
Gitu, Mas. Ya kalau.
gitu pak bos

Aku bersyukur deh, Mas.
Akhirnya kita bisa ngeliat bukti itu, Mas.
Akhirnya ada kebenaran juga.
Yang namanya kerja keras.
Itu tidak akan mengkhianati hasilnya.
Kita.
jadi kita harus berhati hati
Pak Al, kami memberikan informasi kalau Bu Elsa kabur.
Tolong informasikan ke semua kerabat Bu Elsa.
Kalau melihat keberadaan Bu Elsa, segera hubungin kami.
Terima kasih infonya.
Terima kasih, Pak.
Dia kabur, Mas, beneran. Astagfirullahaladzim, Elsa.
Sebaiknya kita ikut mengejar. Ayo Pak, ibu di sini aja Bu ya. Hati-hati ya Pak Surya. Ya Allah. Ya Allah.
Elsa, kamu kok nekat kayak gini sih? Aduh, ini gimana ya Allah? Elsa! Elsa!
Cepet banget hilang, Pak. No.
Cepet banget kayaknya larinya.
Sebaiknya kita berpencar. Bapak berdua ikut saya sebelah sana. Siap. Siap, Pak.
Kita cari sebelah sana, Pak.
Enggak, gue gak mau ditangkap, gue gak mau dipenjara.
Gue gak mau ditangkap.
Papa.
Saya nggak habis pikir sama adik kamu itu ya.
Ada manusia seperti itu, Nin.
Tidak mau bertanggung jawab.
Dengan apa yang sudah dia perbuat.
Bisa-bisanya dia kabur.
Hati dia udah dibutakan.
Sama kejahatan.
Makanya dia nggak sadar juga.
Dan akhirnya dia kabur.
Yaudah, kamu istirahat ya.
Kamu ganti baju, mandi.
Saya mau bantu polisi untuk cari Elsa ya.
Kamu istirahat aja.
Kamu kan capek.
Nanti kalau sakit gimana ya?
Nanti kalau ada kabar.
Tapi jangan capek-capek ya.
Kalau capek bilang.
Tutup gerbang ya.
Adik gue udah ngasih bukti kalau Tante Sarah nggak bersalah.
Kira-kira Tante Sarah udah dibebasin belum ya dari penjara?
Udah ditangkap apa belum ya dia?
kamu tolong buka gerbang saya mau berangkat lagi
Tadi adik gue bilang kalau dia udah kasih bukti rekaman ke kantor polisi.
Lo sama Andin udah tahu belum?
Tadi waktu Catherine ke kantor polisi, kebetulan gue sama Andin lagi ada di sana.
Jadi berkat bukti dari Catherine, polisi sekarang mau menangkap Elsa.
Cuman permasalahannya ketika Elsa mau ditangkap polisi.
Ini sekarang gue sama Andin mau coba cari Elsa.
Yaudah kalau begitu gue juga bantu cari deh. Gue turun tangan.
Oke, makasih banyak ya, Ngga.
Berkabar sama gue ya.
Jagain Rena ya.
Si Uya kuat juga ya.
Bolak balik buka tutup gerbang.
Baru juga pulang, udah pergi lagi.
Semoga semua baik-baik aja, aman-aman aja.
Baru aja kami mau ke ruang dosen ketemu Bapak.
Eh, ketemu di sini, Pak.
Kalian cari saya? Ada apa ya?
Ini Pak mau nanyain soal mata kuliahnya Bu Andin.
Itu tuh udah ada atau belum ada, Pak?
Soalnya Pak, saya dengar sih Bu Andin masih sakit.
Kalau soal itu saya kurang tahu ya.
Kali aja Bu Andin mau ngasih tugas kalian.
Oke deh, siap.
Makasih ya, Pak.
Ya, misi Pak.
Gue mau nanya, Din.
Lo besok udah mulai ngajar belum?
Soalnya tadi lo dicari sama anak-anak kelas lo.
Ya kalau misalkan lo belum ngajar.
Apa lo mau ngasih tugas ke mereka?
Lo udah sehat kan?
Kayaknya aku belum masuk dulu deh, Kak.
Tapi besok aku akan kasih tugas ke anak anak.
Nanti gue sampein ke mereka.
Makasih banyak ya, Kak, ya.
Soalnya sekarang aku lagi nyari Elsa.
Cari Elsa? Iya kak, kakak belum tahu ya.
Elsa itu sekarang jadi tahanan rumah.
Karena kasus pembunuhan Roy.
Mama itu ditangkap karena mama kan mau ngelindungin Elsa kan.
Tapi semenjak sekarang udah mulai muncul bukti bukti baru.
Nah, itu semua tertuju sama Elsa.
Nah, sekarang Elsa itu jadi tersangka.
Tapi masalahnya setelah dia mau ditangkap sama polisi.
Terus gimana, Din?
Ya makanya sekarang aku lagi nyari Elsa.
Soalnya Elsa harus tetap bertanggung jawab.
Dan aku mau mama aku cepat keluar.
Gue punya tugas buat lo sama Yudi.
Gua mau kalian bikin selembaran dan isinya foto.
Dia sedang dicari sama polisi.
Karena dia buronan.
Bagi siapa yang bisa menemukan dia dapat hadiah 100 juta.
Cetak sebanyak mungkin.
Apa pun yang terjadi, itu perempuan harus ketangkep.
Gue gak mau tahu.
Gue juga bakal sebar di sosmed.
Kita ada kerjaan nih dari Bos Angga.
Dengan cara begini gue yakin.
Semua orang pasti tahu Elsa adalah buronan polisi.
Dan Elsa juga artis.
Siapa yang gak tahu dia?
Pasti mudah menemukan dia.
Akhirnya selesai juga. Ke dapur ah.
Yang Kiki.
Kan tadi udah minum.
Kalau Bang Rio ya.
Kamu itu mencari kesempatan dalam kesempitan.
Memanfaatkan kebaikan Kiki.
Kalau nggak sakit gitu.
Udah tak gemplang pakai sapu ya.
Nih, air seember.
Nanti kalau aus nih.
Tinggal pakai gayung dicedok.
Terus masukin gelas.
Bener-bener ya kamu.
Tanganku pegang pipinya Uya lagi.
Berkat sentuhan tangan Ayang Kiki.
Uya jadi cepet sembuh.
sampai jumpa di video selanjutnya

Kenapa itu? Nggak tahu, Pak, tapi biasalah angkot.
Kalau nggak rem mendadak pasti rebutan.
Hati-hati dong kalau jalan. Untung.
Saya nggak nabrak Mbak tadi. Iya ya, saya.
Mbak. Jangan matanya ke mana-mana.
Nyala juga nih mobil. Untung.
Hampir aja ketahuan. Ya Allah, gue nggak bawa.
Uang. Astaga, handphone gue.
Handphone gue ketinggalan lagi di rumah.
Gue harus gimana sekarang?
Hubungi agensi.
Modelingnya Elsa.
tapi mereka juga nggak tahu apa apa
Saya sama Andin lagi cari tempat lain, Pak.
Di Jalan Pramuka Timur.
Siapa tahu Elsa ada di sekitar sini.
Ya udah kabarin terus ya.
Hati-hati buat kalian.
Papa juga ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa sama Nino udah cari di sekitar rumahnya Nino.
Cuman Elsa nggak ada di situ.
Terus papa juga udah hubungin agensi modelingnya Elsa.
juga nggak tau apa apa katanya
Ya ampun.
ya ampun semoga elsa cepet ketemu deh

Kita cari sekitar sini ya.
ini kan nggak jauh dari rumah indina
Coba aku tanya kali ya kalau ada orang yang lewat.
coba aku lihat fotonya dulu

Hari ini lihat perempuan ini lewat sini nggak?
Nggak lihat, Pak.
nggak lihat pak
Oh iya, terima kasih banyak.
terus sama neng kita kita bisa lihat perempuan ini

saya yakin kita pasti temuin elsa
Elsa.
Kalau kamu merasa capek.

Saya akan selalu ada di samping kamu.
kita pasti bisa selesaikan ini
Ini.
cepat atau lambat

Yang salah pasti akan mendapatkan hukumannya.
kita langsung ke mobil ya
masuk ke mobil
masuk ke mobil
biasanya kalau ke mobil
bu sara ikut saya
Apa anak saya ada di sini?
Elsa ada di sini sekarang.
Anak saya itu bukan penjahat.
Anak saya itu bukan penjahat, tolong saya mau ketemu sama dia.
Bu Sarah harus ikut saya ke ruang penyidik. Ayo, Bu.
Saya mau ketemu sama dia.
Saya mau ketemu sama Elsa sekarang.
Sarah, silakan duduk.
saya mau ke rumah
Saya.
Mau bicara dulu sama anak saya, Pak.
Pak, saya mau ketemu sama Elsa.
Elsa bukan penjahat, Pak.
Anak saya bukan penjahat, saya yakin sekali.
Dia waktu melakukan itu, dia terpaksa.
Dia nggak sengaja, Pak.
Dia nggak sengaja ngebunuh.
Itu karena
Aja, Pak.
Dia, Pak.
Ampuni.
Jadi ibu sudah mengakui.
Kalau Elsa itu pelakunya.
Jadi kalau ibu mau mengelak, percuma. Ruangan ini ada CCTV-nya.
Saya.
Dia baik-baik aja kan, Pak?
Anak saya baik-baik aja kan?
Elsa kabur dari tahanan rumah saat akan kami tangkap.
Saya minta Ibu.
Untuk memberitahu kami.
Kira-kira ke mana Elsa akan pergi?
Elsa masih begitu.
Berupaya melindungi dirinya sendiri.
Di situasi yang sudah mendesak.
Apa ibu benar-benar nggak tahu?
Saya nggak tahu, Pak.
Tolong Ibu beritahu kami.
Karena ibu orang yang paling mengenal.
Putri Ibu sendiri.
Dia akan ke mana?
Saya benar-benar nggak tahu.
Saya ingatkan sekali lagi.
Tolong Ibu bersikap.
Karena semakin lama.
Ibu melindungi Elsa.
ibu melindungi elsa
Dan membiarkan dalam pelariannya.
Hanya akan memperberat hukumannya.
Saya nggak tahu, Pak.
Saya nggak tahu anak saya ada di mana sekarang.
Saya justru nanya sama Bapak.
Mama gak bisa berbuat apa-apa lagi.
Untuk melindungi kamu, sayang.
Selamatkan diri kamu sendiri, Nak.
Pergilah yang jauh.
Lalu jadilah kamu orang yang baik.
Tolong bawa Ibu Sarah kembali ke tahanan.

Sepi.
Ini nggak kayak biasanya.
Kok diangkut gue?
Tapi ini saya lagi buru-buru.
Saya boleh numpang dulu di sini ya.
Mbak, hati-hati dong kalau jalan.
Lo tadi yang mau gue tabrak kan?
Wah, cakep juga loh.
Kalau cakep kayak lo sih.
Gue bawa pulang deh, gue jadiin bini.
Gak mau. Saya berhenti di sini aja.
Saya turun di sini aja, saya turun di sini.
Udah ikut aja.
Berani juga tuh cewek.
Kalau kenapa-napa, bisa berapa gua nanti nih.
Udah, Pak, mungkin Papa kecapean sekarang, Pak. Papa pulang aja biar aku cari Elsa ya. No, no, tolong, tolong telepon Al. Tanya apa mereka udah menemukan
Apa belum? Iya, bentar. Nino. Ada apa? Anda sudah ketemukan istri Anda yang kabur itu? Belum, sama sekali belum.
Apa ada kabar dari
Pihak kepolisian kalau Elsa sudah ditemukan. Istri Anda itu benar-benar mirip Dajjal ya.
Dalam hal ini saya akan terus berusaha untuk mencari keadilan buat kalian juga. Kalau memang.
Istri saya salah, dia harus dihukum. Sekarang kondisi papa agak sedikit capek, papa agak sesek.
Napas. Oke. Anda juga butuh istirahat, dia lagi hamil. Saya akan lanjutkan pencarian ini besok ya. Saya akan.
Serahkan sama polisi dulu hari ini. Ya udah, nanti saya sampaikan ke papa. Makasih ya.
Belum dapat kabar, Pak. Al juga bilang kalau Andin kayaknya kecapean dan mereka butuh istirahat.
Pencarian akan dilakukan besok, Pak. Aku rasa kita juga harus seperti itu, Pak. Besok aja kita lanjutkan. Aku antar Papa.
Nino barusan bilang papa kata kecapean, sesak nafas. Tapi sekarang udah dibawa.
Pulang. Nino serahkan pencarian Elsa hari ini sama polisi.